Jelang Hari Raya Idul Fitri, sejumlah pemudik sepeda motor mulai mendominasi Jalan Raya Kalimalang, Jakarta Timur Selasa malam.
Jalur Kalimalang merupakan akses utama untuk menuju jalur Pantura.
Selain itu, perjalanan mudik di malam hari masih menjadi favorit warga.
Ratusan pemudik sepeda motor mulai memadati ruas Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa malam.
Para pemudik sengaja melakukan perjalanan di awal agar terhindar dari kepadatan arus lalu lintas.
Mayoritas pemudik menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Pemudik memilih menggunakan sepeda motor lantaran harga tiket sejumlah armada angkutan umum mengalami kenaikan.
Selain itu, menggunakan sepeda motor dinilai lebih cepat sampai ke tujuan meski harus menempuh perjalanan hingga belasan jam untuk tiba di kampung halaman.
Beberapa pemudik kendaraan roda 4 juga terlihat melintasi Jalan Raya Kalimalang.
Meski demikian, para pemudik menilai kondisi jalan belum terlalu padat.
Sementara itu diprediksi puncak arus mudik di jalur arteri akan terjadi pada H-5 hingga H-3 Lebaran.
F. Rizal, Jakarta.